Ekskavasi perahu kuno yang berada di dasar Bengawan Solo, Kecamatan Karanggeneng, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Terus dilakukan petugas tim arkeolog dari Balai Pelestarian Cagar Budaya Triwulan Mojokerto.
Dugaan sementara perahu tersebut berasal dari masa Perang Dunia Pertama.
Setelah 2 hari melakukan penggalian, tim arkeolog dari Balai Pelestarian Cagar Budaya Trowulan Mojokerto.
Sudah memiliki gambaran perahu baja yang berada di dasar Bengawan Solo yang melintasi Desa Mertani, Kecamatan Karanggeneng ini.
Panjang perahu ini mencapai 3,8 meter dan lebar sekitar 1,5 meter.
Perahu ini berbahan baja dan diduga sebagai alat angkut sungai.
Perahu ini berkaitan antara satu dengan yang lain.
Di sekitar lokasi perahu, tim arkeolog menemukan dua keping uang Belanda senilai setengah sen dan 2,5 sen.
pada uang tersebut tertera tahun seribu sembilan ratus sepuluh

Selain dua uang logam tersebut, tim arkeolog juga menemukan satu peluru aktif.
Dari hasil ekskavasi ini kita juga menemukan temuan-temuan lepas dua buah mata uang.
Dari masa Hindia Belanda yang dibuat tahun 1906.
Dan 1909. Dan kita juga menemukan peluru yang proyektilnya masih melekat di selongsongnya.
Dan ini masih di.
Kategorikan aktif. Ya, memang kuat dugaan bahwa kapal yang kita temukan di Bengawan Solo ini.
Merupakan peninggalan Belanda dari Perang Dunia Pertama hingga Perang Dunia Kedua mungkin.
Tim arkeolog menargetkan penggalian perahu ini selesai dalam sehari hingga hari berikutnya.
Tim sudah bisa mengangkat ke daratan dan segera diserahkan ke pemerintah daerah Lamongan.
Keberadaan perahu baja peninggalan Belanda ini merupakan bagian sejarah Kabupaten Lamongan.
Yang pada masa lalu menjadi tempat pertempuran melawan penjajahan Belanda. Miftahul Arif, Lamongan, Jawa Timur.